Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menangkap seorang panitera sekretaris Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kamis dini hari, sebuah mobil minibus berwarna hitam milik penyidik KPK berpenumpang 4 orang memasuki gedung KPK.
Dua orang penumpang menggunakan masker, satu di antaranya diborgol.
Mereka masuk ke dalam gedung KPK melalui pintu belakang.
Penyidik KPK juga membawa beberapa berkas dan Rabu siang.
Penyidik KPK telah menangkap panitera Sekretaris Pengadilan Negeri Jakarta Pusat berinisial EN.
Mereka juga telah menggeledah dan juga menyegel ruang kerja EN di lantai 4 gedung PN Jakarta Pusat.